Mas, pernikahan kita kan sangat cepat.
Apa ini ada hubungannya sama anak angkat kamu itu?
Apa jangan-jangan waktu itu kamu minta aku untuk tanda tangan dokumen?
Itu untuk adopsi anak itu, Mas?
Gak usah sok tau kamu.
Nanti kita main kalau kamu udah makan.
Sayang, di sini kan gak ada mama.
Adanya oma sama suster.
Kau makan dulu ya.
Ini cucu oma kok ngambek gak mau makan lagi.
Nih lihat, Oma bikinin pancake strawberry.
Ini kenapa Rena selalu bilang mama mama terus sih?
Sebentar ya, Suster ya.
Jagain Rena ya.
Bentar ya sayang ya.
Jadi, kapan kami bisa bertemu dengan Rena?
Atau kalau enggak nanti.
Kalau Rena sudah pulang ke rumah.
Saya telepon ibu.
Supaya ibu bisa ke sini.
Tapi untuk pertemuan berikutnya Rena harus ada ya, Pak ya.
Karena kami harus melihat keakraban Rena dengan orang tua asuhnya.
Sebentar ya, Bu.
Saya terima telepon dulu.
Rena ngambek terus.
Nggak mau makan.
Dia minta ketemu mamanya.
Mama tuh bingung banget.
Siapa sih mama yang dimaksud sama Rena?
Ya udah coba aku yang ngomong ya, Ma.
Ya udah, oke.
Papa El mau bicara sama kamu.
Nih, yuk.
Jangan nangis ya.
Nanti Rena ketemu mama ya.
Tapi Rena sekarang jangan nangis.
Harus nurut sama oma, oke?
Udah ya nangisnya ya.
Bu, saya mau permisi ke toilet.
Sebelah mana ya?
Sebelah sana.
Nanti belok kiri ada di ujung.
Rena makan ya sekarang ya.
Nanti kalau Rena nggak mau makan, Mama sedih loh.
Sayang, udah.
Cup, cup, cup, cup, cup, sayang.
Udah, ya.
Oma.
Saya boleh bicara dengan Rena?
Oh, kamu pengen ketemu sama mama ya?
Kangen ya sama mama?
Rena mau ketemu mama.
Iya, tapi kamu jangan nangis ya.
Rena mau sama mama, Bu.
Besok kamu ketemu kok sama Mama, ya Rena?
Dijemput aja, Pak.
Kasian Rena kangen sama mamahnya.
Sepertinya istri Bapak juga kelihatannya gelisah.
Mungkin karena mamanya kangen juga sama Rena.
Iya, nanti saya jemput.
Baik, saya permisi ke toilet, Pak.
Oh iya, ada di sebelah sana, Bu.
Baik, terima kasih.
Sayang, udah dulu ya.
Tapi kamu jangan lupa makan.
Nanti papa bawa mama buat ketemu kamu kok.
Ya, Pa.
Iya benar, Papa janji kok.
Tapi Rena jangan nangis lagi ya.
Oke, dah sayang.
Dia begitu ingin ketemu mamahnya.
Tapi gue gak rela mempertemukan Andin dengan Reina.
Ibu kandung yang udah tega membuang Reina.

Ada yang mau ditanyakan lagi?
Untuk sementara cukup, Pak.
Nanti sambil menunggu jadwal yang berikutnya.
Kalau begitu, terima kasih atas waktunya.
Pak Aldebaran, Bu Andin, kami permisi dulu.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak, Bu.
Saya dan istri saya sangat senang dengan kehadiran ibu-ibu di sini.
Kami tunggu kehadirannya kembali ya, Bu.
Baik, Pak, Bu.
Kamu tuh kalau acting jangan kaku.
Kalau senyum-senyum aja yang ikhlas, yang tulus.
Kau punya anak angkat, Mas?
Gak usah dilihat-lihat, langsung tanda tangan.
Mas, pernikahan kita kan sangat cepat.
Apa ini ada hubungannya sama anak angkat kamu itu?
Apa jangan-jangan waktu itu kamu minta aku untuk tanda tangan dokumen?
Itu untuk adopsi anak itu, Mas?
Gak usah sok tau kamu.
Aku mau ketemu dong.
Itu bukan urusan kamu.
Aku masih gak ngerti.
Terus kalau emang benar dia punya anak angkat, kenapa nggak tinggal di sini?
Dan tadi Mas Al bilang Raina lagi main di rumah omanya.
Bukannya mamanya Mas Al ada di luar negeri?
Apa sih sebenarnya yang disembunyiin sama Mas Al dari aku?
Kamu pernah ngeliat gak anak kecil dibawa ke rumah ini?
Atau kamu tahu nggak kalau misalkan Mas Al nggak adopsi anak dari panti asuhan?
Kalau itu Kiki kurang tahu, Mbak.
Eh, cuman ya Mbak ya, kalau misal nih Mas Al pengen punya anak,
Gak mungkin Mas Al itu ngadopsi dari panti asuhan.
mas al kekiannya juga
Pasti ya Mas Al lalalala ye ye minta ke Mbak Andin lah.
Pasti lucu deh kalau nanti Mas Al sama Mbak Andin punya anak.
terus dia ngeadopsi
Terus anaknya dinamain Aladin.
Aldebaran dan Andin.
Aku gak sabar pengen ngasuh anak bayi Aladin.
Celing terus hilang.
Ini kan tempat.
Kemarin aku ketemu dengan Reina.
Apa aku beliin es krim lagi ya?